Sementara di Ngawi, akibat terendam banjir, sebuah resepsi pernikahan terpaksa digelar di tengah banjir.
Melihat kejadian ini, ibu salah satu mempelai pengantin menangis, bahkan pingsan.
Ibu pengantin perempuan ini nyaris pingsan karena sedih melihat suasana haru resepsi pernikahan anaknya.
Yang terpaksa digelar di tengah banjir yang melanda desanya Purwosaringawi.
Kondisi ini membuat para tamu undangan kesulitan melintasi genangan banjir hingga banyak tamu yang tidak hadir.
Sejumlah tamu yang tak bisa naik motor juga harus dinaikkan sebuah truk.
Kontan suasana muram ini pun membuat sedih ibu pengantin perempuan karena banyak makanan yang disediakan akhirnya menjadi mubazir.
Meski tak sesuai harapan, pengantin pria mengaku senang pernikahannya tetap bisa terlaksana.
Meski di tengah banjir, resepsi pernikahan kedua mempelai ini tetap digelar hingga selesai.
Desa.
Purwosari sendiri merupakan satu di antara 8 desa lain yang juga terendam banjir akibat luapan Sungai Bengawan Madiun usai diguyur hujan deras.